Rakyat bersatu. Ini siapa? Bapak siapa ini? Pak, Bapak siapa? Halo. Kalian siapa? Turun. Nggak bisa. Kamu ngapain di dalam tadi? Hah? Kamu turun. Ngapain di dalam? Kamu turun. Kamu.
Nggak bisa, kami di sini pemimpin komando. Ya, tolong turun, tolong turun. Komando di sini, komando di sini, tolong. Komando di sini, komando di sini. Nggak bisa, nggak bisa. Oke, oke, oke, semuanya tenang, semuanya tenang.
Pak polisi turunlah, Pak. Kita baik-baik di sini, Pak.
Kapolres turun, Pak.
Turun, turun Pak, turun Pak, turun.
Tenang, karena Pak Polisi adalah yang menjaga agar tidak terjadi kekacauan.
Ya, jangan ada yang macam-macam. Oke?
Itu api dimatikan, api dimatikan. Api dimatikan.
Api dimatikan, api dimatikan.
Disiram dulu, disiram dulu.
Kita dengarkan.
Oke, kita dengarkan Pak Kapolres.
Semuanya suara tolong di sini satu aja.
Teman-teman, Pak Kapolres tadi negosiasi di sana.
Bang, ini dorong.
Nggak.
ya sudah malam
Surut.
Udah marah nanti, udah marah. Benar aku bilang. Bukan, udah marah. Diam, diam, diam, diam. Diam. Kita minta.
Dia turun nggak? Oke, turun.
Tolong turun.
Oke, semuanya tolong Bang Andres pahami psikologi kemarahan massa. Ya, tolong pahami.
Psikologi massa. Kita di sini berdiri tadi panas. Oke, tolong ya. Di sini tadi sudah lempar-lemparan. Sudah.
Dianggap kalian pengkhianat karena masuk di dalam. Oke? Jadi jangan membuat suasana semakin marah.
Sini. Tenang semuanya, dia udah turun. Teman-teman, Pak Kapolres tadi bertemu dengan Pak siapa di
Dalam. Tapi tuntutan kita tetap, Pak Ahok harus dibawa kemari. Setuju? Kita dengarkan apa yang dibawa Pak Kapolres.
Sini. Semangat semuanya.
Air mata. Semuanya tenang, tenang.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam kedamaian. Salam keamanan. Saya minta, ya, saya Kapolres Metro Jakarta Timur, atas nama undang-undang dan negara ingin saya
Saudara atau Bapak Ahok. Iya. Iya, posisi kayak gini, Bang. Sudah kami fasilitasi. Secara prinsip kami bisa mengamankan.
Tetapi Bapak Ahok pribadi memohon maaf kepada rekan-rekan.
Didengarkan, ya. Di sini ada Pak Andreas, ada Pak Dandim, ada beliau. Ya. Pak Ahok menyampaikan.
Mohon maaf dan terima kasih.
Atas dukungan rekan-rekan sekalian, bahwa beliau sekarang sedang melaksanakan ibadah.
Dengan keluarga dan pendeta. Dan beliau berpesan untuk teman-teman kembali ke rumah.
Seandainya teman-teman ingin mendukung beliau, laksanakan dengan jalan konstitusional.
Tadi kita sudah sepakat sampai pagi di sini.
Jadi semua kita bertahan di sini.
Terima kasih Pak Kapolres.
Kami percaya suara Bapak.
Telah kami dengar.